Gempa di Dusun Kerujuk, Desa Menggala, Kecamatan Pemenang, Kabupaten Lombok Utara. Sejumlah warga terluka dan pingsan, sementara 8 rumah hunian sementara warga hancur diterjang angin. Rabu pagi, sejumlah warga pengungsi gempa di Dusun Kerujuk kembali memperbaiki rumah sederhana milik mereka yang kemarin hancur akibat diterjang pusaran angin. Dengan menggunakan bahan seadanya, warga kembali membangun rangka rumahnya yang patah dan beterbangan ke sejumlah tempat. BMKG Mataram menyatakan
Bahwa kejadian tersebut bukanlah angin puting beliung, namun masuk dalam pusaran angin vertikal berskala kecil yang terjadi akibat adanya pemanasan yang kuat di permukaan bumi, yang mengakibatkan perbedaan tekanan udara di tempat tersebut dengan wilayah di sekitarnya. Yang luka-luka biasa sih ada sekitar 3 orang, tapi yang agak parah ada ibu hamil yang hamil besar ya, hamil sekitar 8 bulan dan sempat kelarikan ke rumah sakit sekitar 2 jaman lah pingsannya, baru siuman dan alhamdulillah bayinya bisa sehat ya, tapi ibunya masih agak trauma dan ada luka lecet juga. Untuk mengurangi kecelakaan yang kerap kali
Jadi di wilayah Provinsi Jawa Barat, Gubernur Ridwan Kamil berencana memesan pagar pembatas jurang bersilinder putar asal Korea Selatan.
Dalam akun resmi Instagram, Ridwan Kamil memperlihatkan teknologi asal Korsel yang disebut Safety Roller Barriers Guard tersebut.
Akan dipesan oleh Pemprov Jawa Barat untuk mengurangi kecelakaan di jalan.
Tapi belum diketahui kapan akan dipesan dan diterapkan di wilayah Provinsi Jawa Barat.
Mengingat beberapa waktu lalu terjadi kecelakaan bus yang menewaskan 21 orang di Cikadang, Sukabumi, Jawa Barat. Demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia News Report.